Itu pilihan lo, tapi kalau lo gak bisa jadi milik gue.
Ada apaan Mbak Marning? Siapa situ?
Mas Darren ada tamu, katanya penting tuh, Mas.
Ada apaan sih nih?
Gua nggak mau.
Tapi perlunya sekarang tuh, Mas.
Suruh aja dia pulang dulu ya.
Jam lagi baru dia boleh masuk ke kamar gue.
Jam lagi baru kembali.
Sekarang pulang dulu.
Mas Darren nggak bisa diganggu.
Katanya 5 jam lagi.
Mau masuk apa enggak?
Yaudah mbak, saya sendiri aja deh.
Gak apa-apa, saya buka sendiri.
Aja. Juga.
Iya.
masih m now

bahkan mau nikahnya ya
geng mas dia lama sudah lipat pukul enam jam
mas kamu bangun deh sahaja
lagi ada yang dri k dificult on
Lu berdua ngapain di kamar gue?
Ada hal penting yang harus kita bicarain.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lo harus cari anak buah yang pengalaman yang paling jahat.
Dan paling gak ada perasaan.
Jangan pakai lagi yang ayam sayur kayak waktu itu.
Pokoknya rencana besok harus benar-benar.

Iya Han, semakin mahal lo bayar, semakin pintar otak mereka.
Percaya deh.
Habis tiba-tiba gue dimaki-maki sama dia.
Gua nggak bakal bantu Kimi.
Hei gendut, masalah ini tuh udah bener-bener gawat.
Glacio aja bisa memisahkan perasaan cemburu dan keselnya sama lo.
Masa lo nggak bisa sih memisahkan urusan berantem-berantem kecil?
Kecil-kecilan lo sama si Kimi? Hah?
Glacio cemburu dan kesal sama gue.
Nggak usah didengerin.
Masalah ini tuh udah gawat banget.
Ya untuk urusan lo sama Kimi ya lo simpan aja dulu deh.
Yang penting gimana caranya biar si Kimi bisa keluar dari rencana jahatnya si Ani.
Gila lo berdua.
Bukan tipe gue, men. Bukan tipe gue.
Lo lihat dong badannya tuh udah kayak apa?
Lontong bengkak super gede.
Lagian itu orang apa?
Super ngeselin tau gak lo?
Ih, gak mungkin gue cinta-cinta sama dia.
Lu sebut dia apa?
Kok lo yang marah?
Lo suka ya sama Kimia, lo demen ya sama Kimia.
Ambil aja, gua nggak peduli.
Eh, walaupun dia mau dikerubungin orang sekampung.
Mau digebukin, mau kena ranjau, mau dibunuh.

Gue kan udah bilang sama lo, hah?
Coba lo inget-inget deh, waktu lo disengin si Viro sama nih mantan anak buahnya.
Siapa yang bela-belain manjat pohon cuma demi nolongin lo doang?
Ternyata gue salah nilai lo, Ern.
Ternyata lu tuh emang bener-bener cowok gak berharga tau gak?

Lo semua gue bayar lebih mahal daripada preman-preman yang kemarin gue sewa.
Jadi kerja lo semua harus lebih profesional.
Asal lokasi penyergapannya kagak berubah.
Ini foto korban-korban kalian.
Kalau ada halangan mendadak,
Sasaran utamanya adalah si gendut ini.
Dia yang nggak boleh lolos. Ngerti?
Silakan jadi orang kaya.
Kakek kan jualan buah, tapi
Tolong dong, Neng, borongin buah kakek.
Kayaknya pincangnya cuma pura-pura doang tuh.
Boleh, boleh, boleh.
Di mana Pak buahnya?
Tuh, di situ. Ayo naik.
Perasaan tadi pincangnya sebelah kanan.
Kok sekarang jadi sebelah kiri sih?
Kek, buahnya di mana, Kek?
Aduh, kakek di mana sih? Jauh banget sih, Kek.
Di situ.
Eh, lo berdua, lepasin dia, Tak.
Diam. Lepasin. Darsio.
Hei, lepasin cewek itu.
Hajar dia sekalian.
Weh, bos.
Goblok, abisin dia juga sekalian, cepetan.
Bego, kejar.
Woi, ini orangnya nih, woi.
Weh, bantuin gue.
Woi.
Hei!
Keluar dari belakang gua, Kim.
Tolong!
Ngapain juga lo ngebelain cewek gendut kayak gitu?
Oke, itu pilihan lo.
Mending lo gak usah milik siapa pun.
Lino, ini akan jadi hari yang sangat mengagumkan bagi lo.
Woi, Mila, Atra, bangun, bangun.
Bangun, bangun. Lo berdua gak apa-apa kan?
Yaudah sekarang lo cari bantuan nih. Ayo cepet.
Oh iya, bantuan.
Tenang, no, lo jangan tegang. Ini pasti akan berhasil.
Lo berdua lama banget sih.
Tenang dong, si Kimi sama Glacio sekarang ada di mana?
Ah, syukur deh.
Akhirnya lo berdua bawa bantuan juga.
Si Hani juga ada di sana.
Pasti kaget dan kagum sama kemacuan gue.
Pasti, pasti, pasti. Makanya sekarang lo pergi ke sana.
Lepaskan masa lajangmu sekarang juga.
Dan tembak, tembak, tembak.
Dar, der, dor.
Kalau gitu gue berangkat sekarang ya.
Musik, men, musik.
Oke pasukan, let's go!
Hani, Lino bawa kejutan, Hani.
Hani, Lino cukup.
Lino maco kan? Karena Lino itu bergaul dengan pria-pria maco itu, Hani.
Ampun, ampun, ampun, ampun, ampun.
Itu mau nembak you.
Apa-apaan sih? Lepasin gue, lepasin.
Hani mampus lo, berhasil, gue udah berhasil.
Kutrut.
Lebih berat daripada gue.
Masa sih lu tiga suruh mereka tembak gue?
Hani, Lino itu emang mau nembak Hani.
Hari ini, menit ini, detik ini, sekarang juga.
Ya ampun, Lino. Lo bercanda kan?
Suruh mereka nembak gue beneran kan?
Hani, Hani itu emang pantas Lino tembak.
Hani mau ditembak. Ya ampun, tolongin deh Winnie, Winnie.
Udah, lo aja deh.
Kamu itu nggak usah teriak-teriak minta tolong begini dong.
Gak bakal ada yang denger, Hani.
Oke pasukan, siap!
satu dua tiga
Bye.